Raut wajah Triyono tampak serius melihat sapi di kandang UD Sari Indah Putra Pendowo.
Di daerah Pondok Kopi Duren Sawit, Jakarta Timur. Pria yang tiap tahun membeli sapi untuk dijual.
Kembali ini yakin hewan yang bakal dibeli dari pemilik kandang terjamin kesehatannya.
Ya karena di sini kandangnya higienis, terus sapinya juga sehat-sehat, terus yang kedua harganya juga.
Terjangkau gitu. Jadi untuk jualan lagi masih bisa, Mas. Ini adalah kandang hewan kurban yang
Dimiliki Tri Pranoto. Pria yang menekuni bisnis penjualan hewan kurban sejak 1993 ini mengaku
Selalu berusaha menjaga kualitas hewan yang dijualnya demi kepuasan pembeli. Bahkan ia
Secara terbuka mempersilahkan tim gabungan Jakarta Timur menggelar pemeriksaan kesehatan.
Dan kelayakan hewan kurban yang berada di kandang Senin siang. Pria yang akrab disapa Tito ini tidak
Lupa mempersilahkan tim kesehatan melakukan pemeriksaan protokol kesehatan pencegahan.
COVID-19 bagi para pegawai dan pembeli di kandang tempat hewan kurban. Selama ini karena posisinya di wilayah.
Jakarta Timur, mau ada COVID, nggak ada COVID, memang setiap bulannya atau sebulan dua kali memang sudah.
Rutinitas. Di samping itu saya pribadi juga punya dokter pribadi untuk hewan. Dari hasil pemeriksaan tim kesehatan.
Hampir seluruh hewan di sini dinyatakan sehat dan memenuhi syarat sebagai hewan kurban. Sampai saat
Ini sudah dilakukan pengawasan di tempat penampungan sebanyak 136 lokasi yang tersebar di 10 kecamatan.
Meliputi hewan-hewan yang diperiksa kurang lebih sebanyak 10.000. Dari pemeriksaan yang
Dilakukan teman-teman yang kita mulai dari tanggal 13 Juli kemarin, ada yang ditemui.
Cacat sebanyak 1 ekor dan cukup umur sebanyak 6 ekor. Yuli Apsari menambahkan hewan kurban.
Yang dijual harus memenuhi tiga syarat, yaitu sehat, tidak cacat, dan cukup umur. Untuk sapi
Berumur di atas 2 tahun dan kambing di atas 1 tahun. Penjual hewan kurban selanjutnya akan
Mendapatkan surat keterangan kesehatan hewan. Ia juga menghimbau kepada para pembeli hewan.
Kurban untuk melakukan pembelian di tempat yang sudah dilakukan pemeriksaan oleh petugas.
Agung Happy, Evan Askam, Jakarta.